Media sosial bukan hanya tempat untuk berinteraksi.
Di tangan tiga anak muda, Bena Kribo, Bintang, dan Vendriana.
Media sosial dimanfaatkan sebagai lahan bisnis yang menguntungkan.
Berawal dari kegemaran mereka berinteraksi di media sosial.
Lahirlah clothing company Eyewear Banana.
Ini tidak ada hubungannya dengan pisang.
Karena nama Banana diambil dari akronim nama pendirinya.
Selain menjual sepatu dan aksesoris, bisnis mereka justru menjagokan kata-kata kreatif.
Yang sedang trending di media sosial pada t-shirtnya.
iWear Banana didirikan pada 2012 tanpa perencanaan sama sekali.
Modal mereka hanya keinginan kuat untuk berbisnis, kemampuan melihat peluang dan memanfaatkannya.
Apa tuh awal yang kalian lakukan?
Saat itu, saat pertama.
Pertama kali tercetus ide, terus kemudian apa yang kalian lakukan?
Kita ambil tren dari sosial media sih. Ya, tren dari sosial media. Ha. Kita.
Kebetulan kan Bena tuh emang aktif di sosial media.
Jadi waktu itu lagi rame-ramenya dulu hashtagnya Free Pukpuk.
Terus dia juga.
Itu idenya lagi.

Tercipta secara kilat hasil.
Coret-coret. Mereka memanfaatkan market share yang luas karena sedikitnya.
Kompetitor saat itu. Dalam waktu singkat,
Banana sudah dikenal di tingkat nasional. Kaos Free.
Segalanya. Kaos Free Pukpuk inilah yang mereka keluarkan saat itu, cukup untuk membuat 50 lembar.
Kaos. 50 kaos itu ludes hanya dalam beberapa minggu. Keuntungan yang mereka dapat langsung
Digunakan untuk memproduksi kaos yang lebih banyak lagi. Ide-ide pun berkembang dan mereka.
Membuat aneka seri kaos yang berbeda. 6 bulan pertama, semua keuntungan digunakan untuk produksi.
Media sosial menjadi sarana berpromosi karena modal yang terbatas. Sekarang ini kan kalian fokusnya.
Jualan di online kan ya? Iya. Bisa ceritain nggak dari awal kalian hanya memproduksi kemudian dijemur di depan rumah?
Terus jadi bisa apa ya, memanage sampai kalian punya online shop, kemudian kalian punya manajemennya sendiri, apanya nih? Coba bisa diceritain. Siapa salah satu dari kalian? Mungkin lebih ceritain.
Tentang apa, kita kayak bener-bener manfaatin sosial media.
Iya. Kita tuh jadi ini kebetulan banyak juga yang nanya sama kita.
Kalau masa sih cuma segitu aja bisa balik modal, bisa balik modal.
Bisa banget gitu. Bisa banget. Kita tuh manfaatin bener-bener sosial media Twitter.
Gratis. Iya, Instagram juga gratis. Terus website, waktu pertama kali kita belum punya website.

Selama 3 bulan pertama, semua hal mereka lakukan sendiri.
Mulai dari menemukan ide, mencari bahan dan vendor.
Mengelola email sampai mengemas dan mengantar barang kepada pemesan.
Tetapi akhirnya ketiga sahabat ini merasa kewalahan dan merekrut seorang karyawan.
Ngerasain balesin email satu-satu sampai pegel tuh udah ngerasain semua.
Sampai akhirnya sekarang jadi sistem, itu ngerasain banget.
Dan karena dulu awalnya Bena kan yang emang udah blogger.
Udah punya base followernya tuh udah ada gitu.
Dan kita beberapa juga punya teman sekitaran dunia sosial media.
Kita juga kerja sama sama mereka dengan kasih kaos.
Jadi benar bukan marketing yang dibudgetin semua.
Masih cuma-cuma semua saat awal-awal itu.
Pemesanan semula hanya dilakukan melalui email, Line, dan WhatsApp.
Setelah satu tahun mereka membuat website e-commerce.
Tahun sebelum kalian punya website itu produksi berapa per bulannya berapa? Hanya kaos dulu kan awalnya atau? Awalnya.

Saja.
belain bisa produksi berapa kaos

Jadi waktu awal-awal kita memang desainnya belum terlalu banyak ya.
Jadi kita produksi sesuai desain.
Kalau kita biasanya setiap beberapa bulan sekali ada desain baru. Kalau aku
Dan setiap desainnya kita produksi.
Lagi, jadi tiap berapa bulan sih produksinya. Oh, Jadi paling kita cheatnya.

ini kalian ada yang mau nggak

kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita bikinnya banyak juga
kita sih lepas ya everlasting
kita sih nyayang jika ada acontec equation
3 tahun berjalan, iWork Banana kini memiliki 8 orang karyawan.
Jika pada awalnya iWork Banana hanya merupakan bisnis sampingan.
Kini ketiga pendirinya meninggalkan pekerjaan lama untuk berbagi tugas mengurus Banana.
Agak susah sih ya. Kita tuh keluar dari
Keluar dari kerja kantoran itu susah banget diterima sama orang tua.
Itu susah banget sampai akhirnya kita ngebuktiinnya yang kayak gini.
Ngebuktiinnya ternyata Air Banana bisa kok gitu.
Bisa kok hidup dari sini gitu. Jadi ya.
Udah sekarang nggak ada apa namanya, nggak ada komplain lagi lah gitu.
Jadi emang keputusannya tepat sih.
Bena menangani bagian pemasaran dan promosi, Bintang di bagian produksi,
Sementara Vendriana mengurus komunikasi eksternal dan internal.
Seperti bisnis lainnya, I Want a Banana pun menemui masa pasang surut.
Terus sampai tahun pertama, habis itu agak turun.
Karena waktu itu juga kita, ini sebenarnya Banana tuh dulu jadi side jobnya kita gitu.
Jadi belum fokus di situ. Iya, belum full time. Belum full time fokus.
Jadi abis itu, jadi kayak tahun kedua tuh masih.
Naik turun.
Sekarang udah lebih ini sih, udah ada karyawan banyak.
Terus aku juga udah turun langsung sekarang.
Udah jadi udah nggak side job lagi, full.
Dan kalau kendala tadi sih. Ya udah.
Lebih ke ini ya, ordering tadi ya.
Karena kan kita banyak yang order.
Mostly anak muda.
Jadi kadang dari mereka banyak yang baru pertama kali belanja online.
Atau mungkin nggak.
Masih minjem sama orang tuanya.
Atau mereka belum terbiasa belanja via website.
Akhirnya minta ada lainnya nggak, ada WhatsAppnya nggak?
Bisa via SMS nggak segala macam.
Nah, dari situ akhirnya ya udah kita adain semua biar bisa order segampang mungkin gitu. Kita buka akses ya.
Meski berbeda tugas, ketiganya tetap rajin memantau media sosial.
Dan melakukan brainstorming untuk mengembangkan produk.
Apalagi tren di kalangan anak muda cepat berubah.
Belum lagi bisnis pakaian jadi dengan
Target remaja.
Juga tumbuh bagai jamur di musim hujan.
Melihat ya mengenai kompetitor tadi.
Kalian kayaknya nggak.
Maksudnya nggak terlalu memikirkan.
Ya, walaupun banyak.
Pasti kan banyak yang jual juga.
Itu nggak terlalu jadi apa ya, hal yang kalian pikirin gitu ya?
Karena kita pede sama konsep dan brand kita juga sih.
Paling kalau ada orang lain yang jual kaos.
Atau ya produk mirip-mirip kita.
Kita malah berteman ya.

jadi enggak sama percaya sih
rezekinya udah masing masing juga
Jadi nggak Sama percaya sih rezekinya udah sendiri masing-masing juga. Jadi ya udah berteman.
Tak salah jika mereka tetap memanfaatkan media sosial.
Dan e-commerce untuk menggenjot bisnis.
Indonesia adalah target pasar yang potensial.
Pada 2016 diperkirakan separuh dari netizen di Indonesia.
Yang berjumlah 102 juta orang berusia di bawah 30 tahun.
Sesuai dengan target pasar Our Banana.
Sama kalau di Banana juga kita ngincernya ini.
Kita juga support mereka dengan kasih baju yang bertema.
Kan nih temanya tema Instagram, tema YouTube.
Jadi akhirnya orang-orang yang follow mereka juga pengen ikutan pakai baju itu.
Eyewear Banana juga meluaskan pasar dengan mengikuti bazar di Jakarta.
Kesempatan mengikuti perhelatan besar seperti Jakarta Closing Festival.
Yang diikuti sekitar 400 brand lokal yang bergerak di bidang fashion tak disia-siakan.
Ide-idenya itu nggak takut kehabisan ide?
Atau pernah nggak sih kayak, aduh kita apa lagi nih?
Pasti ada sih, kadang kan, kadang kalau kita lagi meeting bareng.
Ngomonginnya mulai dari apa yang lagi ngetren gitu.
Tapi kalau misalnya lagi, ah kayaknya lagi kurang ada yang oke nih.
Trendingnya, trennya. Ya kita akan mulai dengan konsep kayak misalnya.
Kita bikin kaos yang temanya sosial media.
Terus bikin yang temanya teori-teori ya, kemarin ada.
Kita kasih tema akhirnya. Tema apa aja nih?
Kemarin temanya, misalnya ada yang pernah temanya teori-teori gitu.
Mahasiswa teori, apa segala macam.
Gitu. Jadi biasanya per tema sih.
Dan ide sih ya alhamdulillah sampai sekarang ada-ada aja sih kalau lagi bareng.
Bareng apa? Makanya kita sering-sering kumpul sama teman-teman yang anak muda juga.
Jadi tukar ide, tukar pikiran gitu.
Karena konsep kita juga sehari-hari banget.
Dan kita sendiri pun juga ngalamin, jadi gampang nerapinnya ke produk juga.
Sesi diskusi secara informal bersama pelanggan setia rutin diadakan.
Tentunya digelar dengan konsep yang akrab dengan kaula muda.
Selain sebagai apresiasi, tiga sekawan ini menjadikan kesempatan tersebut.
Untuk mendapatkan masukan tentang produknya.
Serta mengetahui apa yang sedang disukai pasar.
Lah, ibunya.
Biasanya apa yang dibawelin?
Karena mereka terlalu sibuk. Oke.
Yang full time ya Kak Bintang. Full time banget dia.
Kita kan ada kerjaan, masih ada kerjaan lain. Iya.
Paling itu aja.
Terus kalau sekarang juga karena mereka udah percayain ke aku semuanya.
Jadi kayak sekarang lebih gampang decide-nya.
Jadi kalau di saat apa pun.
Sendiri masih bisa gitu.
Jadi nggak perlu ribut.
Tapi yang seru di Banana, walaupun misalnya aku sama Bena nggak tiap hari datang,
Kita suka ada acara-acara offline yang kita bikin khusus buat audiens kita.
Sama buat personil kita.
Jadi lebih akrab.
Dan acaranya juga bukan yang makan-makan biasa gitu.
Enggak, selalu beda.
Kayak pokoknya pertama pernah.
Maksudnya rutin diadakan.
Biasanya pas ulang tahun kan, Kak?
Biasanya pas ulang tahun.
Cuman kayak mulai tahun ini bakal lebih banyak lagi sih.
Kayak misalnya pas ulang tahun kita pernah temanya tuh ABRI.
Jadi pakai baju abri-abri semua.
Kan nggak nyambung banget sama produknya sebenarnya.
Cuman seru-seruannya.
Terus yang terbaru, yang tahun lalu kita temanya sekolah.
Jadi teman-teman Banana kita, ambasador sama kru semuanya ngumpul.
Ceritanya lagi di sekolah Banana.
Jadi seakan-akan tuh Kak Bintang jadi kepala sekolah.
Aku sama Bena jadi gurunya.
Dan yang baru-baru ini kita temanya kemarin kerajaan hutan ya.
Kerajaan hutan banana gitu.
Jadi ngajak customer yang paling loyal, yang paling banyak belanja di Banana. Ngajak customer sekarang. Yang paling banyak belanja.
Temanya hijau-hijau semua, daun-daun, terus sok-sok apa minum-minum kerajaan gitu loh.
Kini, iWear Banana juga memproduksi sepatu dan aksesoris.
Konsep Daily Goods yang cerah dan kreatif tetap menjadi identitas mereka.

Dalam satu bulan, I Wear Banana memproduksi sekitar 2.000 kaos.
Penjualan mereka menjangkau banyak kota di Indonesia, bahkan mancanegara.
Rata-rata omset iWear Banana bisa mencapai 65 juta rupiah per bulan.
Namun di akhir tahun atau di masa liburan sekolah, bisnis tiga anak muda ini bisa meraup omset 200 juta rupiah per bulan. Di Indonesia ke mana aja? Dan paling banyak di kota apa? Aku taunya paling banyak Jakarta.
Jakarta sama Jogja. Ya. Kalau ke seluruh Indonesia ya. Papua juga sama. Tapi yang di luar negeri lucunya mereka tuh bener-bener kayak kalau ngeliat sepatu kita.
Kan yang kekuatan yang produk unggulan di luar negeri kan yang sepatu nih.
Kalau ngeliat sepatu kita tuh suka histeris gitu loh. Suka.
Lucu banget itu.
Kelihatan pas kita lagi pameran yang isinya kerajinan-kerajinan Indonesia.
Terus pas dia ngeliat sepatu kita tuh pasti kayak lucu banget gitu, langsung kayak gitu.
Terus yang lucunya lagi pernah kita nerima kabar kalau ada yang pakai sepatu kita flat segini buat pernikahannya dia.
Buat wedding, sepatu panda waktu itu. Sweet banget.
Jadi kayak ya ampun.
Keberhasilan mereka tak lepas dari peran orang tua.
Bena dan Bintang yang merupakan kakak beradik melihat sang ibu sebagai panutan.
Mereka sering bertukar pikiran dengan sang ibu yang juga seorang pembisnis.
Sementara, Vendriana melihat Chef Jamie Oliver sebagai sosok yang inspiratif.
Karena selain sukses, ia juga sangat aktif dalam kegiatan sosial.
Awalnya. Jadi belajar.
dari jahit sendiri
Waktu itu.
Desainer.

Tapi dia juga bisa jahit sendiri, motong sendiri, cari bahan sendiri, semuanya sih serba bisa.
Jadi dari nol banget.
Dari yang ke kantor-kantor sampai sekarang tuh udah.
Semua departemen.
Mama udah kayak kirim sana kirim sini, udah santai sekarang.
Jadi paling itu yang aku lihat dari dulu mama doang soalnya.
Belajar dari sini ya.
jauh gitu ya beritahu
Penjahitnya juga awalnya dari mama.
Makasih ya.
Vendornya.
Ntar merusak.

iya gak pengen ganggu juga
Kita bikin dulu aja.
Kami suka konsultasi, suka sharing gitu juga.
Mungkin ada kendalanya itu mama lebih ke agak zaman dulu.
Pikirannya kita lebih ke zaman sekarang gitu.
Paling di situ sih.
Cuma tetap konsep bisnisnya sih belajar.
Kayak kita lagi bazar gitu ya, kayak suka dikasih masukan.
Packaging juga dikasih masukan.
Kalau mama mungkin lebih ke offline, kita lebih ke online.
Kalau inspirasi aku suka Jamie Oliver sebenarnya.
Dia kan sukses tapi juga ada social movementnya gitu.
Jadi aku tuh suka orang-orang yang masih peduli sosial walaupun dia sukses.
Itu kalau dari segi patokan hidup lah.
Tapi kalau dari segi inspirasi seumur hidup sebenarnya papa aku sih ya.
Dia tuh workaholic banget dan family oriented banget orangnya.
Aku tuh kalau misalnya lagi capek, lagi apa tuh suka ingat Papa Hai.
Gue harus bisa bikin dia bangga.
Jadi dia benar kayak inspirator dan motivator aku banget gitu loh.
Apa tuh nilai-nilai yang selalu diajarkan?
apa tuh yang
Papa tuh dulu bilang ke aku dari aku kecil banget.
Yang nentuin kamu sukses tuh kamu sendiri.
Aku nggak pernah namanya dimanjain, beli apa dikasih, beli apa dikasih gitu.
Jadi harus selalu usaha dulu.
Baru aku bisa dapet hal yang aku mau.
Bisnis clothing yang baru memasuki tahun keempat ini dapat terus berkembang.
Dan menjadi top of mind di kalangan anak muda.
PR terbesar mereka adalah membangun tim yang solid.
Serta konsisten mengeluarkan produk yang inovatif dan kreatif.
Berbicara mengenai mimpi kalian.
Dalam waktu dekat.
Dan jangka panjang apa nih? Dalam waktu dekat dulu deh. Untuk Expand. Masing-masing beda nih. Kayak satu-satu.
Itu boleh. Ya, coba dibuka.
masih masih kepedean ya
Silakan duluan.
Udah ya.
Lempar.
Kalau jangka pendeknya tentunya ya pengen ini makin sustain lagi.
Makin banyak inovasinya.
Kan kaos udah, sepatu udah.
Esensi eyewear-nya makin banyak sih.
Dipakai buat tulis.
Atau hal-hal yang emang bisa dipakai.
Iya.
Ya, expand ya berarti ya. Expand dalam bentuk produk ya.
Dalam bentuk produk.
Produk dan produksi ya.
Kalau jangka panjangnya.
Kita pengen, boleh nyebut merek luar nggak sih? Nggak apa.
Kalau aku pribadi sih pengennya kayak Kate Spade gitu.
Jadi kayak bener-bener identity.
Itu kan kita langsung Kate Spade, Kate Spade gitu.
Nah, ini orang, aku pengennya saat ngeliat produk Banana.
Dan akhirnya dia mau beli karena ini banana gitu loh.
Orang sampai pengen banget beli.
Aku mimpinya sih seperti itu.
Hal utama yang akan mereka lakukan dalam mewujudkan mimpi mereka adalah membangun tim yang solid.
Brand kreatif ini akan terus berkembang.
Serta menginspirasi para pelanggannya.
nah opusnya seperti ini
Challenge buat pemilik brand adalah nanti.
Ketika di 3 tahun atau 5 tahun.
Ketika orang udah mulai, oh iya udah tahu.